Usai menggelar rapat bersama Forkopimda mengenai penanganan penyebaran virus corona,
Pemerintah Kota Bekasi memutuskan mengambil tiga langkah strategis.
Langkah yang pertama, Pemkot Bekasi meliburkan siswa sekolah.
Mulai tingkat pendidikan anak usia dini hingga tingkat SMA.
Pemerintah akan memberlakukan e-learning bagi siswa yang terpaksa dirumahkan.
Hingga tanggal 31 Maret mendatang.
Meski demikian, para guru dan kepala sekolah diwajibkan masuk.
Guna menyiapkan materi e-learning dan persiapan ujian.
Yang kedua, pemerintah melarang digelarnya kegiatan yang mengundang berkumpulnya warga.
Baik yang dilakukan pemerintah maupun swasta.
Ketiga, kegiatan Car Free Day yang biasa digelar Minggu pagi pun terpaksa dihentikan.
Penghentian ini diberlakukan hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Untuk meminimasi terkait dengan penyebaran virus corona COVID.
Jadi ada beberapa hal yang kita sepakati bahwa yang pertama adalah.
Mulai tanggal 16 sampai tanggal 31.
Maret ya, seluruh aktivitas sekolah mulai dari PAUD, SD, SMP, dan SMA, SMK.
Akan diliburkan di Kota Bekasi.
Kemudian yang kedua adalah berbagai event kegiatan.
Yang terkait dengan pengumpulan massa, sementara waktu ditunda pelaksanaannya.
Yang pertama adalah karena ini terkait dengan ulang tahun.
Sudah banyak agenda yang teragendakan di tingkat pemerintah Kota Bekasi.
Kemudian juga ada pesta rakyat budaya yang akan dilaksanakan pada saat bulan April nanti.
Itu tiga event besar itu yang kemudian ditunda pelaksanaannya.
Yang ketiga juga adalah Car Free Day ya untuk sementara waktu.
Pemerintah Kota Bekasi mengimbau warga agar tidak menghadiri acara yang melibatkan banyak orang.
Pemkot juga mengimbau masyarakat tidak panik.
Namun tetap waspada akan penyebaran virus corona.
Dani Beben, Bekasi.